Dugaan keterlibatan pengurus Komisi Fatwa MUI Pusat Ahmad Zain An-Najah dan Ketua Umum Partai Dakwah Rakyat Indonesia Farid Okbah dalam jaringan Jamaah Islamiyah menimbulkan berbagai reaksi.
Keduanya beserta satu orang lainnya, Anung Al-Ahmad, kini sudah menyandang status tersangka.
Betulkah aksi terorisme sudah masuk ke berbagai lini, termasuk ke partai dan organisasi keagamaan seperti MUI?
Kita akan berbincang dengan mantan penyidik Satgas Anti Teror Polri Benny Mamoto dan kuasa hukum Farid Okbah Ismar Syafruddin.
Selamat malam, Bapak-Bapak.
Saya ke Pak Ismar. Pak Ismar juga menjabat sebagai Ketua Bidang Hukum dan HAM Partai Dakwah Republik Indonesia.
Pak Ismar, banyak tuduhan kemudian yang disampaikan oleh pihak kepolisian terhadap klien Anda.
Bagaimana menjawab ini?
Betulkah memang terafiliasi?
Dengan Jemaah Islamiyah dan Pak Farid juga disebut-sebut sebagai Dewan Syuro JI.
Sebelum kita berbicara ke sana, mungkin kita harus bicara tentang prosedural. Ya.
Bagaimana, dari mana pihak kepolisian menyatakan dia punya bukti-bukti.
Karena sudah berdasarkan katanya keterangan-keterangan dari tersangka ya.
Tapi tersangka ini saya belum pernah dampingi sebagai salah satu kuasa hukum.
Kan beliau kan harus didampingi kalau dilakukan PHK.
Itu kan udah hak asasi manusia.
Jangan mendampingi beliau.
Berbicara atau tahu saja tempatnya di mana, kita nggak tahu.
Inilah yang menjadi masalah besar buat kita.
Jadi apa-apa yang disampaikan beliau, bagaimana kita bisa percaya?
Bukti-bukti, saksi-saksi apa segala.
Kalau apa yang disampaikan itu tidak prosedural.
Karena seharusnya kalau memang ini kan karena mau transparansi.
Undang-undang terorisme banyak hal-hal yang memang diberikan kelebihan ya.
Yang memang kalau saya sih abuse of power itu akhirnya dimanfaatkan hal-hal yang malah merugikan masyarakat sendiri gitu ya.
Tapi kan KUHP itu tetap diberlakukan.
Hukum acara itu prosedural itu semuanya ini.
Dan tidak melanggar aturan hak asasi manusia.
Berarti komunikasi terakhir kapan Pak Ismar?
Sebelum akhirnya Pak Farid ditangkap tim Densus 88 anti.
Komunikasi terakhir dengan Pak Farid kapan berarti, Pak Isnar?
Beliau waktu bersama tim Parmusi ya.
Kayaknya kalau nggak salah beliau ke Kendari. Ya.
Untuk meresmikan tiga pesantren tahfiz di sana.
Itu bersama Farmuti yang sering diundang oleh Bapak Presiden Jokowi ya.
Bersama beliau kan beliau sebagai penasehat.
Kalau untuk beliau.
Banyak sekali memang jabatan-jabatan beliau di organisasi maupun di yayasan.
Karena memang beliau adalah seorang ulama yang berilmu yang memang disegani ya.
Dan orang-orang yang ini beliau itu bahkan apabila mau bikin yayasan atau mau bikin ormas.
Itu kebanyakan meminta beliau pendapat beliau.
Atau bahkan meminta beliau untuk menjadi seorang apa istilahnya penasehat di yayasannya.
Jadi beliau ini.
Terus kalau kita berbicara lagi tentang partai.
Ini yang sangat menyakitkan buat kita semua.
Dan ini bisa
Sudah ada justice bahwa partai ini dibuat khusus untuk menjaring ada apa.
Ini adalah fitnah yang sangat keji yang dilakukan oleh teman-teman dari pihak kepolisian.
Ini hoax fitnah ya.
Saya harus menyampaikan prosedural.
Proses pada saat.
Partai Dakwah ini didirikan.
Itu Partai Dakwah didirikan ini Safari tidak terlibat sebagai pendiri.
Partai Islam apa namanya dakwah ini didirikan oleh ulama lain ya.
Ulama-ulama di luar beliau.
Itu berinisiasi bahwa Islam harus punya partai sendiri.
Makanya dibentuk ada namanya PPPI.
Sama dengan waktu zaman kemerdekaan Indonesia.
Pembentukan partai Islam.
Itu beberapa tahun yang lalu.
Mungkin 1 tahun atau 2 tahun yang lalu.
Kemudian akhirnya terbentuk.
Akhirnya alhamdulillah mempercayakan kepada Bapak Abdullah Hemahua.
Yang memang dulu kita menginginkan kan partai apa istilahnya?
Yang terdahulu, partai Islam yang pertama yang punya suara besar.
Diberikan kepada Pak siapa namanya.
Pak Abdillah Mahmud. Pak Abdillah Mahmud ternyata sebagai Dewan Syuro memberikan menunjuk Pak rekan saya Pak Mak Yani.
Ternyata teman PPPI, ulama kita di PPI tidak sepakat karena namanya PPI ini adalah partai dakwah, partai Islam.
Diharuskan kalau bisa ketuanya adalah seorang ulama yang bisa menyatukan umat.
Ini tarif ini.
Ada kriteria di situ.
Ditangkap beberapa ulama kita ke sana.
Rumah beliau ya.
Termasuk saya juga sempat hadir itu.
Beliau tidak mau sama sekali.
Sampai sekarang juga keluarganya mereka tidak mau.
Jangan ngapain mau ikut partai.
Kan begitu selama ini dulu.
Tidak betul-betul perjuangannya itu ya.
Betul-betul bikin sekolah.
Pak Ismar, jadi artinya jika kemudian.
Polisi menemukan beberapa bukti, termasuk juga menyebutkan bahwa ini menjadi wadah baru bagi anggota JI.
Partai Dakwah dijadikan wadah baru.
Iya, ini sangat menyakitkan buat kita.
Ini adalah suatu fitnah yang luar biasa.
Proses pembentukannya saya sudah sampaikan.
Third party nggak terlibat di dalam.
Ini ulama-ulama lain loh yang membentuk ini. Oke, saya
Saya ke Pak Benny terlebih dahulu, Pak Ismar.
Pak Benny, ada sejumlah nama yang kemudian cukup mengejutkan.
Posisinya sebagai anggota Komisi Fatwa.
Kemudian juga tadi Pak Ismail menjelaskan posisi Pak Farid Okbah.
Nama-nama ini cukup familiarkah dalam tanda kutip?
Dalam pengungkapan kasus terorisme dalam JI?
Saya ingin menyampaikan dulu tentang aturannya.
Prosedur penanganan masalah terorisme ini yang diatur dalam Undang-Undang Pemberantasan Terorisme.
Zaman saya dulu, begitu ditangkap ada masa 7 hari.
Itu dilakukan pemeriksaan awal.
Itu masa penangkapan.
Memang belum didampingi oleh pengacara.
Setelah itu masuk ke penahanan baru didampingi pengacara.
Dulu juga sama, sering dikomplain, kami juga sering dikomplain.
Pak, ini kok nggak boleh didampingi.
Oh, ini masih masa penangkapan.
Setelah selesai 7 hari langsung didampingi pengacara.
Kebetulan dulu saya.
Periksa salah satu yang sekarang ditangkap juga oleh Densus.
Itu salah satu anggota Dewan Syuro.
Sama, 7 hari penuh kami periksa.
Kemudian baru hari berikutnya datanglah pengacara kemudian mendampingi.
Nah, untuk sekarang setelah revisi ini kan kalau tidak salah 14 hari.
Kemudian bisa diperpanjang menjadi 21 hari.
Ini memang diperlukan karena di masa itulah proses untuk menggali informasi, menggali jaringan dan sebagainya.
Jadi menurut saya keberatan-keberatan tadi bisa nanti diajukan melalui forum pra peradilan dan sebagainya.
Nah, pengalaman kami menangani kasus DI.
Kebetulan kami juga studi S3 disertasinya tentang ini.
Kami melihat organisasi ini diatur dalam.
Dulu namanya PUBG.
Pedoman Umum Perjuangan Al-Jamaah Islamiyah.
Di sana dinyatakan organisasi ini tanzim siri.
Artinya organisasi rahasia.
Jadi pola komunikasinya, interaksinya, rekrutmennya.
Semua itu rahasia.
Sehingga satu dengan yang lain kadang tidak mengenal, tidak tahu.
Apa yang dilakukan di Jawa dengan apa yang dilakukan di Sumatera.
Mereka tidak saling mengetahui.
Antar wakalah, antar mantiki, dan sebagainya.
Karena itu memang aturan organisasi.
Nah, pengalaman kami juga dulu sering dapat komplain, protes dan sebagainya.
Namun saya yakin Densus ekstra hati-hati dalam hal ini.
Sampai dengan keputusan menangkap pasti bukti sudah cukup.
Nah, tentunya nanti setelah ada pendampingan pengacara.
Barulah nanti semua bisa dibuka.
Kemudian dokumennya apa, saksinya siapa saja.
Karena toh ini nanti akan digelar di sidang pengadilan.
Nah, oleh sebab itu kami sendiri mempelajari.
Karena kami juga dosen.
Jadi saya lihat perkembangannya sangat signifikan dibanding yang dulu.
Kepemimpinan para Wijayanto yang ditangkap tanggal 29 Juni 2019.
Dokumen yang disita, saksi tersangka yang ditangkap.
Sudah menjelaskan semua tentang bagaimana pola rekrutmen, sistem pendanaannya.
Kemudian bagaimana mengirim anggota ke Suria.
Kemudian bagaimana membangun bisnis yang legal.
Kemudian bagaimana membangun bengkel senjata dan sebagainya.
Itu semua sudah terungkap.
Bahkan sebagian sudah disita.
Nah, penangkapan kali ini adalah rangkaian penangkapan dari penangkapan mulai 29 Juni 2000.
Nah, di antaranya di sana ada Abu Rusdan.
Itu pernah dulu kami yang meriksa kebetulan.
Itu anggota Dewan Syuro.
Saya ingin menyela sedikit karena ini untuk memberikan gambaran begitu ya.
Bagi masyarakat awam, karena tadi Pak Benny juga menyebutkan bahwa ada masa ataupun waktu selama
untuk menjalani penangkapan
Untuk menjalani pemeriksaan tanpa didampingi pengacara.
Dengan begitu cepatnya naik status menjadi tersangka.
Apakah memang prosedurnya seperti ini atau bisa mungkin dijelaskan gambarannya, Pak Beni?
Sekali lagi kami sampaikan, dalam kasus ini saya yakin pihak Densus ekstra hati-hati.
Karena sangat sensitif.
Sehingga kalau tidak punya bukti yang cukup kuat.
Bukti yang kuat.
Itu saya yakin.
Belum berani menangkap.
Nah, ketika sudah berani menangkap, saya yakin sekarang digugat pra peradilan pun.
Saya yakin sudah berani menghadapi.
Karena bukti-buktinya sudah ada.
Sekali lagi, kenapa berbeda dengan kasus lain?
Kalau narkoba kan 3 hari.
Nah, kalau teror dulu 7 hari.
Kalau sekarang 21 hari.
Karena masa penangkapan itulah.
Biasanya tidak serta.
Merta mereka mau terbuka.
Kami pernah menghadapi 2 hari itu bungkam.
Tidak mau bicara sama sekali.
Baru hari ketiga mulai.
Oleh sebab itu dalam rangka mengungkap jaringannya.
Ini perlu waktu.
Maka akhirnya diaturlah dalam undang-undang.
Bahwa perlu masa penangkapan yang lebih lama.
Dari 7 hari akhirnya menjadi 21 hari.
Saya ke Pak Ismar kembali.
Pak Ismar, tadi Anda.
Memberikan beberapa argumentasi.
Membantah keterlibatan Pak Farid.
Sudah berapa lama Anda mengenal sosok Pak Farid?
Banyak statement yang juga menyebutkan.
Bahwa pengungkapan kasus ini.
Juga adanya keterangan dari 28.
Terpidana ataupun anggota JI?
Saya kenal beliau itu.
Memang sudah cukup lama.
Kurang lebih tahun.
Kebetulan beliau membuat.
Pesantren di dekat rumah saya.
Ada namanya Pesantren Tinggi Al-Islam.
Kemudian kami ikut.
Kurang lebih tahun 2005 2006 lah ya.
Tahun 2000 berapa, mohon maaf?

2005, 2006, oke baik. Iya.
Bolak-balik pada ada masjid baru.
Ya kita tetangga-tetangga banyak lah yang ikut.
Karena apalagi waktu itu.
Masih jarang ya.
Paham betul ya.
Bahwa beliau itu.
Apa pekerjaan beliau.
Beliau itu kalau dari subuh.
Keluar dari rumahnya.
Sebelum sholat subuh.
Beliau udah pergi ikut kajian.
Ya, mengisi di mana?
Karena di Mabes biru.
Kadang ngisi di Mabes Polri.
Beliau sampai dapat itu juga.
Semacam penghargaan saya lihat itu.
Saya lihat kemarin di rumahnya.
Ikut kajian di mana pun.
Pulangnya itu kadang sampai jam tengah malam.
Dulu masih naik motor.
Karena mungkin sudah.
Kita tahu.
Beliau itu orang-orang yang.
Dan Dr. Hussein Anaja itu.
Belum terlalu lama beliau.
Pulang ke sini.
kurang lebih tahun dua ribu tujuh
2007 kalau Ulfat Anum.
Kalau nggak salah.
Di rentang waktu ini.
Pak Farid pernah berangkat ke Afghanistan?
Untuk keperluan tertentu?
Oh, kalau itu saya belum.
Paham gitu ya.
Kalau itu mungkin tahun.
Tahun berapa kira-kira?
Kalau memang ada.
Dulu juga kan pemerintah.
Kita malah sampai.
Ada bantuan-bantuan juga.
Afghanistan waktu itu.
Covid kalau nggak salah ya.
Ini kan saya baca di.
Saya dengar di koran apa di.
Disampaikan ada seperti itu.
Selama ini beliau nggak pernah.
Yang kita tahu beliau pernah.
Ke luar negeri lama itu.
Kurang lebih 2 tahun itu.
Beliau jadi imam.
Dan itu bisa dicek di.
Salah satu masjid.
Di sini beliau lama.
Sebagai imam di sana.
Belum lama ini.
sudah diundang oleh presiden
Oke.
sudah mudah mudah
Sebelum berbicara mengenai itu, kita juga melihat bagaimana di Instagram dihadirkan fotonya pada tahun 2020 lalu bertemu dengan Presiden Jokowi.
Kita akan bahas usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Baik, masih bersama saya mantan penyidik Satgas Anti Teror Polri, Benny Mamoto, dan kuasa hukum Farid Okbah Ismar Syafruddin.
Pak Ismar, kita lanjutkan tadi sempat menyampaikan cerita pada saat Pak Farid bertemu dengan Pak Jokowi tahun lalu.
Ceritanya seperti apa saat itu, Pak?
Iya, pada saat itu beliau diundang karena beliau sebagai salah satu.
Oke, baik. Komunikasi kita dengan Pak Ismar mengalami gangguan. Saya ke Pak Beni. Pak Beni masih bisa mendengar suara saya di studio?
Pak Benny, tadi saya sempat menanyakan juga kepada Pak Ismar mengenai pertemuan yang dilakukan oleh Pak Farid pada tahun lalu bersama dengan Presiden Joko Widodo.
Karena memang saat itu juga mewakili jajaran Persaudaraan Muslimin Indonesia.
Berbicara mengenai infiltrasi, kemudian apa yang terjadi saat ini menimbulkan kekhawatiran.
Ada penyusupan penyusupan secara jelas terhadap organisasi keagamaan.
Kita sebutkan saat ini mungkin adalah MUI karena salah satu tersangka.
satu tersangka adalah pengurus begitu
Dan juga partai.
Tudingan partai kemudian menjadi wadah aksi-aksi terorisme ini.
Kemudian apakah dikuatkan dengan adanya temuan ini, Pak Beni?
Menurut rilis yang disampaikan oleh Divhumas Polri demikian.
Tetapi sekali lagi ini akan lebih detail lagi ketika nanti ada pendampingan oleh pengacara saat dilakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Nah, dalam kaitan ini saya sampaikan bahwa JI itu organisasi rahasia, Tanzim Siri.
Sehingga memang dilatih untuk bagaimana menyusup, bagaimana menyamar.
Sebagai contoh begini, kami membaca buku 400 halaman.
Itu inti strategi yang dibuat oleh para tersangka ini.
Di situ diatur bagaimana.
Cara membangun jaringan di bidang pendidikan, di bidang logistik, di bidang transportasi.
Bagaimana membangun jaringan global dengan kelompok-kelompok yang ada di luar negeri.
Saya membaca ada kemajuan yang sangat signifikan dibanding strategi yang dibikin saat PUBG.
Itu sangat sederhananya berapa puluh lembar.
Kalau ini 400 lembar, kami coba baca satu persatu dalam konteks studi.
Kami melihat betul-betul komprehensif dan dibuat oleh orang yang cukup berpengalaman.
Kita semua tahu bahwa Para Wijayanto selaku Amir itu memang backgroundnya adalah HRD.
Satu perusahaan besar di Jawa Tengah dan S1 teknik dari salah satu perguruan tinggi.
Nah, pengalaman bisnis itulah yang kemudian dia memanage organisasinya itu.
Pola rekrutmennya bagaimana, kemudian pihak mana saja yang perlu disasar, itu sangat sangat bagus.
Oleh sebab itu dalam rangka membangun kewaspadaan untuk mencegah infiltrasi.
Maka menurut kami perlu edukasi publik dalam hal ini membaca kembali buku Intisari tadi.
Untuk supaya nanti ini bisa disosialisasikan.
Karena sudah begitu banyak yang terekrut.
Saat ini yang ditangkap kan baru pentolan pentolannya saja.
Bagaimana dengan anggota yang di bawah dan sebagainya.
Dan upaya yang dilakukan oleh pihak kepolisian untuk mengungkap ketiga tersangka ini.
2 tahun kita tahu itu adalah masa pandemi.
Dari kajiannya Pak Beni, Anda melihat pada saat ini apakah memang lebih masif?
Strateginya lebih intensif.
Atau seperti apa, Pak Beni?
Yang pertama tentunya bagaimana sampai dengan para Wijayanto tertangkap.
Itu dari tahun dua ribu.
Tidak bisa tertangkap karena memang orangnya jago lah untuk bersembunyi dan sebagainya.
Nah, selama rentang waktu itulah dia sudah bangun jaringan yang luas.
Kemudian sudah bangun organisasinya yang lebih profesional.
Sehingga ketika dia tertangkap.
Serta merta berturut-turut Densus melakukan penangkapan.
Tidak peduli sedang COVID.
Terus dilakukan upaya penangkapan karena memang serius ancamannya.
Contoh, ratusan anggota sudah berangkat ke Syria.
Sebagian mati di sana, sebagian sudah pulang.
Ini kan potensi ancaman yang sangat besar.
Oleh sebab itu kami mengapresiasi pihak Densus yang dengan cepat bisa mengungkap.
Bengkel senjatanya di mana dan sebagainya.
Karena para Wijayanto ini pernah belajar cara membuat senjata di Filipina Selatan.
Dan dia membawa mesin itu pulang ke Indonesia.
Oke, baik. Saya ke Pak Ismar, sudah tersambung kembali komunikasi kita.
Sudah terdengar suara di studio, Pak?
Oke, banyak tadi poin yang disampaikan oleh Pak Benny.
Tapi saya ingin Anda kembali melanjutkan tadi penjelasan pada saat kunjungan.
Bertemu dengan Presiden Joko Widodo di istana?
Baik, baik Bu. Ini perlu kita ungkapkan juga bahwa beliau diundang pada saat itu bersama dengan teman-teman dari Parmusi.
Ya, bersama mendampingi Ustadz Usama Hisham.
Dan beliau diminta untuk memberikan nasihat kepada presiden.
Ya, ada 5 beliau sampaikan itu.
Termasuk masalah-masalah perekonomian, masalah bagaimana berlaku adil, ya.
Dan banyak hal beliau sampaikan.
Beberapa ini juga, beberapa kali juga kita berkunjung bertemu dengan Pak Tito Karnavian.
Pernah ya untuk dalam ada masalah kasus.
Masalah umat dulu.
Pada saat itu kita diminta.
Memberikan apa namanya masukan.
Ikut bersama beliau.
Dan beliau sering memberikan kajian-kajian juga ke beberapa apa di kepolisian.
Kalau andaikan ini beliau nanti dianggap sebagai teroris.
Ini bisa mencoreng muka BIN juga ini.
Bahwa BIN gagal ya mengantisipasi seorang teroris masuk ke istana.
Dan dengan beliau betul-betul dianggap teroris kan.
Apa tujuannya menjadi teroris?
Pasti kan ada hal-hal yang lebih besar lah gitu ya.
Tapi ini anehnya tanpa diketahui oleh BIN.
Kalau ini betul-betul dianggap teroris.
Itu luar biasa kok bisa bertemu dengan presiden.
Di istana lagi, bukan di luar loh.
Ya, dipertemukan di istana.
Ya, itu mungkin yang utama.
Sama masalah partai ini, Bu.
Ini harus jelaskan juga. Ya.
Betapa sangat menyakitkan buat teman-teman kami di
PDR ini masalah ini.
Tuduhan yang sangat tinggi dari teman-teman penyidik ya.
Saya pikir kemarin cuma.
Tapi teman-teman di Partai Dakwah siap?
Untuk bekerja sama dengan pihak kepolisian.
Bukannya siap lagi.
Malah kita akan melakukan tuntutan hukum.
Akan melakukan tindakan.
Langkah-langkah hukum juga.
Tentang masalah ini, tentang fitnah ini.
Kenapa? Itu yang paling pasti, Bu.
Ustadz Fahri itu bukan pendiri.
Itu ada, saya ulangi lagi bahwa.
Itu ada PPI.
Pendirian Partai Islam.
Udah setahun atau 2 tahun yang lalu.
Farid belum muncul, belum tahu sama sekali.
Nah, itu sempat.
Termasuk saya sempat dilibatkan di situ.
Karena saya dulu di partai PBB.
Partainya Pak Yusril.
Yang sekarang mendukung Pak Jokowi ya.
Saya adalah salah satu.
Ketua advokasi juga di situ.
Wakil Sekjen Hukum dan HAM di situ.
Tertarik diminta.
Pada saat itu beliau nggak mau sama sekali.
Buat apa kan?
Selama dia.
Bukan dari partisan.
Artinya Anda menjamin memastikan.
Partai Dakwah tidak ada kaitannya.
Dengan kasus yang saat ini terjadi.
Menimpa Pak Farid.
Dan kemudian termasuk masalah pendanaan di partai.
Malah partai sekarang kantor pun nggak punya.
Kantor pun tidak punya.
Udah mungkin bagaimana.
Maka tuduhan-tuduhan Anda itu.
Makanya besok kami akan lakukan pertemuan dengan.
Teman-teman di Federi.
Akan mempersiapkan langkah-langkah hukum yang luar biasa ini kejinya ini.
Tapi terima kasih ini juga.
Untuk membesarkan partai.
Partai dakwah kayak.
memangnya itu tidak ada kaitan dengan partai partai dakwah ini
jadi kita harus menghukumkan kayak gini
Walaupun kita ini nggak ada sama sekali uang ya.
Oke, langkah hukumnya apa nanti?
Yang akan dilakukan?
Langkah hukum yang akan dilakukan apa?
Yang besar begitu besar disampaikan oleh pihak kepolisian.
Kembali diulang lagi ya.
Dulu kita masih ingat bagaimana.
Sampai sekarang apa itu Saracen?
Nggak ada kan Saracen.
Nah ini nilai partai.
Karena saya tahu persis.
Duit pun ini untuk di kantor.
Udah nyari di mana-mana.
Ya, nggak ada itu, Pak.
Kalau kita partai dakwah yang
Teroris dong, subhanallah.
Oke, Pak Benny.
Jangankan itu.
Mungkin ada coba.
Kalau di grup-grup aja ada.
Saya minta kalau bisa.
Anda masuk di grup-grup ini aja.
Sumbangan, ada yang 50 ribu.
Itu jauh dari cukup.
Saya beralih dulu ke Pak Benny.
Karena waktu kita terbatas.
Pak Benny, bagaimana menjawab tadi yang disampaikan Pak Ismar?
Jika memang tuduhan yang disampaikan oleh pihak kepolisian.
Betul apa adanya.
Artinya memang pihak intelijen kecolongan.
Seorang tersangka teroris.
Bisa hadir di istana.
Bertemu dengan Presiden Jokowi?
Ya, yang pertama tentunya.
Kami menghargai apa yang akan.
Yaitu melalui jalur hukum.
Kemudian akan menguji.
Apa namanya, dari.
Sah tidaknya penangkapan.
Penetapan tersangka dan sebagainya.
Saya pikir itu langkah yang tepat.
Kemudian kedua, dalam konteks tadi.
Dalam beberapa kasus.
Salah satu contoh sajalah.
Yang namanya Zulkarnain.
Itu Panglima Askarinya JI.
Itu orang paling hebat.
Tidak bisa ketangkep.
Sejak bom Bali 1.
Dia bisa menyamar sebagai.
Orang yang memelihara bebek.
Dan dia pernah bertemu dengan Kapolres.
Kapolresnya nggak tahu.
Karena memang sedemikian hebat.
Kemudian tipikal orangnya.
Tidak suka menonjol.
Sehingga ya itu terjadi.
Kapolresnya nggak tahu siapa dia.
Setelah ditangkap baru tahu.
Memang anggota dari kelompok ini.
Dilatih untuk seperti itu.
Bagaimana strategi Tanjim Siri.
Itu bisa dibaca di buku Pubji.
Itu betul-betul detail.
Sebuah organisasi rahasia.
Bagaimana pola operasinya.
Yang ada di buku tersebut.
Sebagai catatan bahwa.
Buku Puisi ditemukan ketika.
Densus waktu itu menggeledah.
Di situ ditemukan ribuan buku.
Yang digunakan oleh JI.
Di antaranya adalah buku tentang
jidat dan kesehatan
Tentang strategi pertempuran.
Kemudian beberapa buku-buku.
Bahkan yang ada di
Itu juga ada di situ.
Kita tidak boleh underestimate.
Bahwa mereka terus belajar.
Strateginya sesuai dengan.
Perkembangan yang ada sekarang.
Berkembang adanya kamuflase.
Menggunakan partai mungkin saja begitu ya Pak Beni.
Bagaimana kemudian pesan terhadap
Kita melihat saat ini MUI lagi disorot.
Masih akan terus berlanjut.
Apa pesan yang ingin Anda sampaikan?
Ya, tentunya semua kita perlu.
Dalam hal ini waspada juga.
Karena kita tidak tahu.
Atau strategi yang sudah dibangun.
Yang sekarang sudah terbangun.
Apakah lewat perguruan tinggi?
Ini juga jalan terus.
Nah, oleh sebab itu perlu peran.
Serta seluruh elemen masyarakat.
Ketika menemukan sesuatu yang mencurigakan.
Melaporkan ke aparat.
Atau berkonsultasi dengan aparat.
Baik, sebagai penutup.
Pak Ismar, apakah akan melakukan pra-peradilan?
Oke, kita mungkin dalam waktu.
Ke depan ini mungkin pasti.
Akan melakukan itu. Mungkin saya sedikit.
Perlu sampaikan sedikit aja itu masalah.
Proses penangkapan dan penahanan.
Itu betul, Pak.
Untuk narkoba 3 hari.
Untuk proses apa.
Tahanan lain satu hari.
Tapi itu tetap ada namanya.
Ada namanya hak manusia itu tidak bisa dilanggar.
KUHAP itu tetap diberlakukan.
Bahwa seseorang itu harus didampingi.
Sampai kapan pun nggak akan bisa.
Seseorang itu tidak bisa dampingi.
Ya, makanya terjadilah namanya.
Nggak tahu ke mana disiksa.
Itu sekarang cuma bagaimana itu?
Nah, ini hal-hal seperti ini yang
Teman-teman dari penyidik.
Supaya tidak ada kecurigaan gitu loh.
Muncul di ini masyarakat.
Bahwa hak asasi manusia itu tetap ada.
Itu adalah hukum tertinggi.
Pak, di dunia ini. Ya.
Nggak akan mungkin hak asasi manusia seseorang.
Itu tidak harus dilanggar hanya karena.
Untuk kepentingan-kepentingan kita.
Yang bikin aturan-aturan.
Tapi aturan itu juga saya tahu banget.
Saya sudah baca. Tidak menghilangkan hak seseorang untuk didampingi.
Yang dibolehkan itu.
Oke, memang betul itu proses.
Penangkapannya itu sampai 21 hari.
Tapi tidak menghilangkan hak.
Seseorang untuk tidak di.
Dan itu tunduk, masih tetap tunduk dan patuh.
Kepada KUHAP, hukum acara.
Baik, keberatan-keberatan ini bisa nanti disampaikan.
Pada saat pengajuan pra peradilan.
Begitu ya Pak Ismar ya.
Ini nanti akan diajukan ya dalam proses pra peradilan.
Baik, terima kasih Pak Ismar, Pak Benny, terima kasih.
Sayang sekali waktu kita terbatas.
Kita tunggu bagaimana nanti selanjutnya kasus ini.
Dan juga pengungkapan kasus ini secara lebih lengkap.
Oleh pihak kepolisian. Selamat malam.
Salam sehat selalu.
Selamat malam. Oke, malam. Assalamualaikum.